Masih ingat video ini?
Akibat video ini, kreator kontennya terpaksa berurusan dengan pihak kepolisian.
Wah, kasihan ya pohon pisangnya.
Konten ini muncul beberapa hari setelah kecelakaan yang menewaskan Vanessa Angel. Tak hanya netizen, MUI pun turut mengecam. Sebenarnya kalau ngomongin kuantitas, yang positif jauh lebih banyak gitu kan. Tapi sayangnya yang mendapat spotlight.
tak hanya netizen mui pun turut mengecam
Menurut Firman Kurniawan, peneliti media sosial Universitas Indonesia,
Munculnya fenomena video yang menjadi viral tak bisa lepas dari perkembangan teknologi.
Munculnya media sosial telah membuat arus informasi bukan lagi monopoli media mainstream. Nah, di dalam media
Sosial, aturan mainnya menjadi berbeda. Ketika informasi ada di tangan publik, semua pihak boleh memproduksi dan mendistribusi informasi.
Maka terjadi kompetisi antar pemilik konten, antar pemilik akun.
Untuk mengajukan kontennya menjadi konten yang diperhatikan oleh publik.
Semua orang mencari cara untuk menjadi viral.
Cuma tadi resep untuk viral bisa semakin ke ujung kanan.
Atau semakin ke ujung kiri.
Menurut laporan berjudul Digital 2021 yang dikeluarkan oleh perusahaan media Inggris We Are Social.
Bekerja sama dengan Hootsuite, jumlah pengguna aktif sosial media di Indonesia mencapai 170 juta pengguna.
Angka ini menunjukkan besarnya tingkat kompetisi antar kreator.
Selain faktor kompetisi, studi yang dilakukan oleh pengajar antropologi Universitas Gadjah Mada,
Pandai Made Kutanegara mengungkapkan.
Jika ada faktor yang lebih mendasar.
Mengapa konten sensasional masih kerap muncul di media sosial?
Yakni masyarakat Indonesia masih dalam tahap gegar budaya.
Akibat penetrasi teknologi digital yang begitu cepat.
Sebagian masyarakat kita menganggap sosial media itu menunjukkan identitas diri.
Jadi ketika tampil di sosial media lah identitas dia muncul.
Identitas itu berkait dengan kepopuleran.
Orang yang tampil di media sosial itu adalah orang yang populer.
Berikutnya adalah orang yang semakin banyak dia dapat follower.
Itu adalah orang yang populer.
Kita kemudian kan.
Nah, makanya sekarang kita tahu di dalam transformasi budaya.
Teori yang besar itu adalah sekarang teori yang disebut dengan
Justru follower ini sangat menentukan.
Sangat penting sekali di dalam budaya digital sekarang ini.
Dalam jurnal ilmiah berjudul Emotion and Virality,
Karya Jonah Berger dan Catherine Milkman.
Konten yang viral harus memiliki elemen of surprise.
Selain itu, konten yang viral perlu memiliki elemen emosi di dalamnya.
Contohnya konten seperti prank atau panggil arwah yang sukses mengundang kemarahan netizen.
Namun demikian pula sebaliknya.
Tak jarang konten dengan emosi positif seperti musik.
Juga mendapat apresiasi yang baik dari netizen.
Sensasi sama konten yang kreatif itu digabung boleh nggak?
Mau yang kreatif juga boleh.
Mau sensasi doang juga.
Sebenarnya boleh-boleh aja.
Sebenarnya gitu sih.
Jadi memang bebas aja dan pilih aja, kalau nggak suka ya nggak usah ditonton.
Karena kita susah juga kontrol.
Jadi kita better kontrol yang bisa kita kontrol aja ya.
Di dalam ranah jejaring media sosial.
Posisi kreator menjadi kunci untuk menyampaikan pesan.
Karena itu, marilah ciptakan konten yang kreatif.